Dalam rangka memperingati ulang tahun TNI ke-73.
Jajaran Kodam 4 Diponegoro menggelar kompetisi tembak reaksi.
Yang diikuti oleh ratusan peserta.
Beberapa kelas, baik laras pendek maupun laras panjang.
Dilombakan sehingga banyak diminati pecinta olahraga menembak.
Bertempat di lapangan tembak Tembalang, Semarang.
Kodam 4 Diponegoro menggelar kompetisi tembak reaksi.
Peserta baik atlet perorangan maupun personel TNI dan Polri.
Ikut andil dalam kompetisi yang digelar pada Sabtu dan Minggu 8 dan 9 September itu.
Yang dipertandingkan dalam kompetisi ini adalah kelas handgun.
Yang terdiri atas open, standard, production klasik, dan revolver.
Adapun kelas laras panjang meliputi PCC dan rifle.
Lomba tembak reaksi yang kedua.
Ini pertama dalam rangka hari ulang tahun TNI ke.
Sekaligus hari ulang tahun Kodam.
Tetapi yang lebih dari itu semuanya.
Kita memanfaatkan momentum penyelenggaraan Asian Games yang sukses.
Dan mengantarkan Indonesia menjadi empat negara yang terhebat, terkuat.
Di bidang olahraga untuk negara-negara Asia.
Momen kemenangan ini dirasakan oleh seluruh masyarakat.
Sehingga saya juga ingin mengajak atlet-atlet petenis.
Tembak yang kebetulan pada momen Asian Games kemarin.
Belum mampu memberikan kontribusi yang cukup besar.
Walaupun kita dapat medali perak satu.
Tetapi sebetulnya Perbakin sendiri tidak menargetkan.
Dalam kompetisi ini setiap peserta harus berhasil menembak popper dan plat target.
Dengan memperhatikan kecepatan serta akurasi.
Untuk mendapat nilai tertinggi dalam kejuaraan tersebut.
11 tahun. Sebelumnya pernah mengikuti ajang-ajang lain? Ada level 3 yang paling besar saya ikut World Shoot tahun lalu di Prancis.
Karena olahraganya sangat eksklusif, kemudian butuh konsentrasi tinggi.
Kemudian tidak ada batasan umur.
Memang hanya orang-orang yang punya pengalaman dan training yang cukup.
Untuk bisa menangani pistol ini.
Meski termasuk cabang olahraga, tembak reaksi jarang diminati.
Sehingga pembibitan atlet yang masih dilakukan masih minim.

terutama dari penduduk arrived block channel ini